Bagi Anda yang suka ngebut di jalan tol melebihi batas kecepatan maksimum, Anda akan mendapat resiko kena tilang.
Kepolisian Republik Indonesia meningkatkan penggunaan speed gun atau pengukur kecepatan.
Foto kendaraan beserta angka kecepatan akan dipakai sebagai bukti pelanggaran.
Penindakan terhadap pengendara yang melampaui batas kecepatan mulai dilakukan di Jalan Tol Surabaya Mojokerto, Jawa Timur atau Tol Sumo.
Sejak Januari 2018, di ruas tol sepanjang 36 km ini sudah terjadi 54 kecelakaan lalu lintas.
Penyebab utama kecelakaan adalah kendaraan melebihi batas kecepatan maksimum.
OSLE atau Overspeed Law Enforcement, nama program penindakan kelebihan kecepatan ini diintensifkan sejak 16 Oktober lalu.
Teknisnya, polisi lalu lintas mengarahkan speed gun atau pengukur kecepatan berkamera di jalan tol.
Kendaraan yang kecepatannya melebihi batas maksimum langsung
Potret beserta angka kecepatannya.
Hasil foto ini langsung terintegrasi dengan ponsel petugas lintas lainnya yang sudah menunggu di pintu tol berikutnya.
Dan penindakan pun langsung dilakukan sesaat setelah pengendara melakukan pembayaran di gerbang tol.
Memang tidak tahu kalau itu ya apa ya, harusnya diberitahu dulu lah saya.
Makanya ada tulis-tulisannya, tidak sempat lihat itu. Nggak kelihatan ya, Pak? Nggak kelihatan. Oh iya, Bapak buru-buru atau gimana, atau memang seperti itu biasanya?
gak kelihatan ya

biasanya seperti itu

Waktu lah. Soalnya ditunggu di Surabaya gitu.
Hasilnya, dalam 5 hari saja sudah terjadi lebih dari 285 pengendara ditilang.
Karena memang berdasarkan evaluasi juga, salah satu penyebab kecelakaan lalu lintas adalah kecepatan.
Jadi kecepatan maksimal berdasarkan undang-undang di jalan tol itu 100 km.
Berdasarkan kegiatan kita yang kita mulai dari tanggal 16 sampai dengan sekarang, sudah ada 285 pelanggar.
Memang macam-macam yang kita tilang, mulai dari truk juga ada, kendaraan kecil ada, bis juga ada, mulai dari aparatur pemerintah juga ada.
Polri pun kemarin kita juga ada melakukan penilangan terhadap anggota Polri yang kecepatannya melebihi batas.
Sesuai dengan Undang-Undang Lalu Lintas Nomor 22 Tahun 2000.
Pelanggar yang melebihi batas maksimum bisa dikenai denda sesuai dengan keputusan sidang maksimum Rp500.000.